Masih dari Bandung, Jawa Barat, untuk ketujuh kalinya Tahura Trail Running Race kembali digelar di Taman Hutan Raya Bandung.
Dalam ajang ini, para peserta dapat berolahraga sambil menikmati kesejukan dan keindahan pemandangan alam di dataran tinggi Bandung.
Tahura Trail Running Race kembali digelar di Taman Hutan Raya Bandung.
Digelar selama 2 hari, ajang ini diikuti oleh lebih dari 2.000 peserta dari berbagai kalangan dan negara.
Ada 5 kategori yang diperlombakan, yaitu maraton 42 km, half marathon 21 km, long course 17 km, short course 10 km, dan family sepanjang 6 km.
Selain berolahraga, para peserta juga dapat menikmati kesejukan dan keindahan alam di dataran tinggi Kota Bandung yang menjadi rute Tahura Trail Running Race.
2019. Rute terjauh Tahura Trail Marathon ini melewati sejumlah titik, di antaranya adalah Bukit Bintang, Gunung Kapur,
kemudian cigo dan jawa barat
Cigombong, Maribaya, dan terakhir di Gua Belanda yang tentunya menawarkan pemandangan yang indah bagi para peserta.
Dengan mengambil lintasan melewati sejumlah destinasi wisata alam di sekitar Dago Pakar,
Tahura Trail Running Race turut menjadi ajang promosi pariwisata Kota Bandung dan selalu ditunggu oleh para pecinta olahraga lari.
Event Tahura Trail Run 2019 ini adalah event yang ke-7.
Salah satu keistimewaan dari event ini adalah.
Pertama adalah destinasi yang tidak terlalu jauh dari pusat kota, ya, jadi mudah diakses.
Satu itu, kemudian juga alam yang sangat menarik di sepanjang lintasan.
Selanjutnya adalah bahwa Tahura Trail Running Race ini adalah salah satu lebarannya teman-teman penghobi lari trail run.
Kenapa dibilang lebarannya? Karena semua.
Dari seluruh komunitas, seluruh Indonesia berkumpul di sini.
Sejumlah peserta mengaku ajang ini memberikan kesan berbeda dibandingkan ajang serupa lainnya.
Terpaksa. Terpaksa. Terpaksa lari. Bagus, bagus.

The views from the top of the hills.
Amazing, really, really good race. I would really recommend everyone to come here.
Sama kayak naik gunung ya jatuhnya.
Iya, soalnya kan tanah-tanah gitu.
Ya, ya mantep lah pokoknya.
Lebih susah, lebih susah.
Okey, yang paling bagus pasal kita sampai ke puncak kebun.
Kita nak sampai ke puncak, nak nampak sekeliling kan, rumah-rumah, orang cucuk tanam, oh, memang baguslah.
Tahura Trail Running Race juga menjadi pembuka dalam gelaran Asia Trail Master Series.
Pemenang dalam lomba ini akan mendapatkan tiket untuk mengikuti seri berikutnya.
Laisa Nisa, Helmi Suryanegara, Bandung. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah.